Hajar pengkhianat Pajajaran ini.
Apa kau yakin ingin memberikan sepertiga wilayah Pajajaran?
Jika berhasil menggulingkan Siliwangi.
Apa yang kamu lakukan, putraku?
Sudahlah, Ayahanda.
Apa kau tidak bosan berada di bawah ketiak Siliwangi?
Jika kita merebut sepertiga wilayah Pajajaran.
Maka Kerajaan Winduharang akan berjaya.
Tapi mohon ampun Gusti Prabu.
Raden Walang Sungsang belum sadarkan diri.
Karena dia masih butuh pengobatan lanjutan, Prabu.
Setidaknya kita merasa lega.
Mempunyai harapan hidup yang lebih besar.
Terima kasih, Nyi Iroh.
Nyi Iroh sudah berkenan.
Untuk mengobati Raka Walang Sungsang.
Ini juga kan berkat bantuan Raden.
Ini semua karena Allah Subhanahu wa taala.
Betul, Raden.
Untuk beberapa saat.
Tinggallah di istana.
Hingga keadaan putraku Walang Sungsang.
Bisa kembali seperti sedia kala. Iya, mau. Kalau begitu hamba.
Nyi Iroh adalah tamu kehormatan.
Yang ingin Nyi Iroh kunjungi?
Untuk Nyi Iroh.
Untuk berkeliling di istana ini.
Kau mempunyai nyali.
Jangan banyak bicara kamu.
bila sel surprising
jangan mau ulangi

Baiklah, akan aku kabulkan permohonan.
Bagaimana dengan laporan?
Setelah kau pergi ke Gunung Puntang.
Alhamdulillah, Ayahanda Prabu.
Aku sudah bertemu dengan Ki Jampiraga dan ke Gunung Puntang.
Ia menitip salam dan hormat kepada Anda Prabu.
Walaupun aku sudah ke Gunung Puntang dan bertemu dengan Ki Jampiraga.
Aku tidak mengambil obat itu.
Dan membawa obat itu ke sini, Ayahanda.
Karena Rai Surawisesa sudah mengambilnya dulu.
Kenapa hingga saat ini?
Surawisesa maupun Balapati.
Kenapa mereka belum sampai ke Pajajaran?
Aku tidak tahu, Ayahanda.
Justru itu yang aku tidak mengerti.
Padahal Ki Jampiraga sudah mengatakan.
Kalau Rai Surawisesa sudah menuju Pajajaran.
Selama 2 hari.
Kakang Sancang Lodaya.
Aku mengutus kalian.
Untuk mencari keberadaan.
Putraku Surawisesa. Sendika Gusti Prabu. Hajar pengkhianat.
Pajajaran ini. Apa kau yakin ingin
berberundung lagi hingga benih

Apa yang kamu lakukan, putraku?
Sudahlah, Ayahanda, apa kau tidak bosan berada di bawah ketiak Siliwangi?
Jika kita merebut sepertiga wilayah Pajajaran, maka Kerajaan Winduharang akan berjaya.
Putraku, apa artinya kebesaran bila kamu dapat dari menghisap darah rakyat?
Menjerumuskan kebinasaan dalam peperangan dan dendam.
Yang tidak pernah ada akhirnya.
Sudahlah, Ayahanda. Aku sudah bosan dengan kebijakanmu.
Sudah lama aku menunggu kenaikan tahta untuk menggantikanmu sebagai Raja Winduhara.
Aku menyesal telah mengangkatmu menjadi putra mahkota.
Ayahanda, sekarang aku yang memimpin kerajaan Windarang.
Dan menggantikan posisimu sebagai raja.
Dasar anak kurang ajar.
Rai, rencanaku semuanya gagal, Rai.
Siapa nenek-nenek itu?
Dia bisa melakukan yang bahkan tabib istana pun tidak bisa melakukannya.
Aku juga tidak tahu siapa nama tabib gemblung itu, Rai.
Rai, itu semua di luar dugaanku.
Dan di luar seluruh rencana-rencanaku, Rai.
Aku sudah bosan mendengar semua itu, Raka.
Lalu bagaimana dengan putraku Surawisesa?
Di mana dia sekarang, Raka?
Tolong kirimlah orang untuk mencarinya.
Aku tidak ingin ada sesuatu yang terjadi padanya, Raka.
Adikku tercinta, Rai Kentring Manik.
Rai tidak perlu khawatir.